Ramadan tahun ini terasa istimewa dan berkesan bagi perajin dan pengusaha sarung.
Tenun Desa Wedani, Cirebon, Gresik, Jawa Timur. Para perajin akhirnya melepas ekspor berbagai
Jenis dan model sarung tenun buatan sendiri ke luar negeri Rabu pagi. Tak tanggung-tanggung, para
Perajin ini mampu mengekspor sebanyak satu kontainer sarung berisi 100 kodi ke lima negara.
Yakni Dubai, Brunei Darussalam, Ethiopia, Uni Emirat Arab, dan Saudi Arabia. Pelepasan ekspor kelima negara itu.
Secara simbolis dengan tradisi lokal pecah kendi. Pengusaha sarung tenun Widani mengaku produk yang
Diekspor kali ini merupakan kualitas premium. Ciri khas sarung dan songket Gresik juga cukup.
Kental mewarnai corak produk sarung wedani ini. Harganya pun bervariasi, mulai dari 150 hingga 200.
Kita untuk perdana mungkin nanti kita usahakan satu kontainer, tapi tidak menutup kemungkinan.
Nanti akan bertambah kalau memang buyer-buyer yang sudah kita kirimi produk contohnya itu.
Keberhasilan perajin ini mendapatkan dukungan langsung dari berbagai pihak, di antaranya.
Pemerintah Kabupaten dan DPRD Gresik, Bea Cukai Gresik, Dekranasda Gresik, dan Bank Indonesia Jawa Timur.
Harapan besar bertumpu pada ekspor sarung tenun Wedani kali ini, dan selain itu untuk mengangkat
Ekonomi desa di masa pandemi, juga demi mempertahankan eksistensi sejarah tenun dan tekstil Gresik.
Bisa mengekspor produksi dari daerahnya sendiri dan didukung oleh beliau-beliau yang.
Dari Bea Cukai, insya Allah nanti segera bisa mengglobal, go internasional. Ini sesi yang kedua ini khusus untuk
Daerah Wedani untuk ekspor kain tenun sarung. Ke mana saja, Pak? Kalau yang ini sebenarnya ada 5.
Dokumen yang sekarang sudah jalan ini ke Malaysia, ke Dubai.
Ke Jeddah, ke Brunei, dan ke Ethiopia. Yang Malaysia sudah berangkat kemarin.
Perajin sarung desa Wedani berharap dukungan pemerintah Pemkab Gresik tidak hanya sebatas
Pembinaan saja, melainkan mempermudah proses ekspor. Miftahul Arif, Gresik, Jawa Timur.